Siap memenangkan Prabowo Gibran di Jawa Tengah.
Inilah pernyataan sikap yang disampaikan oleh ratusan relawan pejuang kemenangan.
Dan relawan Pagar Jowo untuk Prabowo Subianto Presiden di Semarang pada Senin siang.
Relawan yang beranggotakan para pengusaha, pekerja migran, advokat,
Dan gabungan organisasi komunitas Tionghoa ini.
Menyatakan dukungan langsung setelah pasangan Prabowo Gibran.
Resmi dideklarasikan pada minggu kemarin oleh para ketua umum Partai Koalisi Indonesia Maju.
Sebagai bentuk konkret dukungan relawan pejuang kemerdekaan dan pejuang Kabar Jowo ini.
Akan mendirikan posko pemenangan di 35 kabupaten kota di Jawa Tengah.
Tinggal Pak Prabowo hanya kuncinya di situ.
Wapres itu kita tahu apa yang dibutuhkan oleh Bapak Presiden.
Hukumkah Indonesia masih carut marut, ekonomikah?
Tetapi kalau bicara saya selaku relawan.
Belum pernah terjadi pakar hukum menjadi Wakil Presiden Republik Indonesia.
Sementara itu untuk mensosialisasikan sosok Ganjar Pranowo.
Relawan Ganjar Pranowo Ronggolawe menyelenggarakan kegiatan Festival Fashion Islami.
Dan teatrikal Resolusi Jihad di lapangan BMT Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Kegiatan tersebut diikuti oleh puluhan pegiat industri seni dan fashion.
Serta ribuan masyarakat di Kabupaten Tuban.
Koordinator GRP Feti Rahma mengatakan setiap bulan GRP berupaya untuk melakukan gerakan konsolidasi.
Untuk memperkuat Ganjar Mahfud melalui pendekatan budaya dan tradisi keislaman sesuai filosofi GRP.
Sebelumnya Kawan Juang GP menggelar acara Ganjar Mahfud Full Color.
Yang digelar di Gor Pajajaran, Kota Bogor, Jawa Barat.
Ketua Kawan Juang GP Jawa Barat Anugrah menyatakan acara ini sebagai daya tarik warga.
Dalam mendukung Ganjar dan Mahfud dengan cara yang ceria.
Kawan Juang GP berkomitmen untuk terus menggelar acara bermanfaat dan menginspirasi.
Untuk memperkuat dukungan untuk pasangan Ganjar dan Mahfud MD.